Menteri Pertanian Amran Sulaiman menggencarkan perang terhadap mafia pangan dan menargetkan Indonesia swasembada bawang putih pada 2020.
Permainan harga yang menyebabkan bawang putih pernah mencapai harga Rp50.000 per kilogram menjadi salah satu pemicunya.
Dan ini menurut Menteri Pertanian, harga bersih bawang putih impor asal Tiongkok saat masuk ke Indonesia hanya 8 hingga 10 ribu rupiah per kilogram.
Mengambil momen peringatan Hari Lahir Pancasila, Menteri Pertanian Amran Sulaiman menggencarkan perang terhadap mafia pangan.
Ia menargetkan Indonesia swasembada bawang putih pada tahun 2021 mendatang.
Saat ini 96% konsumsi bawang putih Indonesia dipenuhi dari impor dengan luas areal tanam pada 2017 hanya 2.000 hektar.
Dengan kondisi ini, importir dengan mudah bisa mempermainkan harga.
Hingga merugikan konsumen dan petani.
Menurut data Kementerian Pertanian, harga bawang putih di Cina sekitar Rp5.600 per kilogramnya.
Saat masuk ke Indonesia, harga bersihnya berkisar antara 8 hingga 10 ribu rupiah.
Sementara harga di konsumen dipermainkan hingga pernah mencapai Rp45.000 hingga Rp50.000 per kilogram.
Kondisi inilah yang membuat Menteri Amran bertekad memerangi mafia pangan.
Importir yang bermasalah, mulai hari ini kami blacklist bersama dengan grupnya.
Tidak boleh lagi berbisnis di Kementerian Pertanian mulai hari ini.
Ini menyakiti petani Indonesia dan menyakiti konsumen. Dampaknya luar biasa.
Indikasi permainan diduga juga terjadi pada pelaksanaan wajib tanam.
Kementerian Pertanian di lapangan melaporkan ada suap yang dilakukan importir agar mereka terbebas dari wajib tanam.
Sebelumnya, kepolisian juga telah menetapkan status tersangka terhadap sejumlah perusahaan importir nakal yang melanggar ketentuan.
Kementerian Pertanian menindaklanjutinya dengan memblacklist perusahaan-perusahaan tersebut.
Dan tidak memperbolehkan mereka berbisnis di sektor pangan.
Menurut Amran, untuk bisa swasembada bawang putih, Indonesia harus memproduksi 550 ribu ton bawang putih per tahun.
Yang bisa terpenuhi dengan.
Areal tanam seluas 80 ribu hektar.
Selain menggenjot luas areal tanam, penyediaan benih unggul dan pengendalian importasi menjadi hal yang tak kalah penting.